Tapi kami sarankan kepada semua pihak untuk tidak terburu-buru mengambil.
Asumsi, tidak terburu-buru berasumsi. Banyak hal yang bisa terjadi.
Hingga saat ini kami belum mendapatkan informasi resmi mengenai berita tersebut.
Yang kami dapat hanyalah dari isu-isu di WhatsApp group ya.
Kami menunggu informasinya seperti apa, duduk masalahnya seperti apa.
Tapi kami sarankan kepada semua pihak untuk tidak terburu-buru mengambil asumsi.
Banyak hal yang bisa terjadi ya. Karena itu ya, agar kita tidak salah langkah.
Baiknya kita tunggu penjelasan resmi, barulah kita semua bisa menentukan sikap masing-masing.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming.
Kompas TV, independen, terpercaya.